Polisi mengakhiri rekayasa lalu lintas saat arus balik Hari Raya Idul Fitri pada Senin dini hari tadi.
Rekayasa lalu lintas one way dan ganjil genap tidak berlaku lagi.
Rekayasa lalu lintas satu arah dan ganjil genap dari arah tol Kalikangkung sampai tol Jakarta Cikampek sudah berakhir sejak Senin dini hari tadi.
Artinya jalan tol di Cikampek dan hingga gerbang tol Kalikangkung sudah normal kembali.
Dugas mengatakan rekayasa lalu lintas satu arah dan ganjil genap mampu mengurai kemacetan dan mengurangi angka kecelakaan.
Rekayasa lalu lintas sempat diberlakukan pada perkiraan arus balik tanggal 5 dan 6 Mei 2022 kemarin.
Ini akan menyelesaikan, menutup penerapan ganjil genap yang sudah kami terapkan sejak tanggal 5, kemudian diperpanjang sampai dengan tanggal 6.
Ini juga sekaligus menandakan bahwa 2 jam plus 00.30 tadi pagi kami memastikan dengan rombongan menyisir jalan dari arah Jakarta menuju kilometer 70 ini.